Hari kedua ujian nasional tingkat SD, siswa SD Negeri Tambuko Sumenep terpaksa mengikuti ujian nasional dalam kondisi memprihatinkan.
Siswa harus berkonsentrasi mengerjakan soal ujian di tengah bangunan yang terancam ambruk.
Siswa SD Negeri Tambuko, Kecamatan Guluk-Guluk, Sumenep terpaksa mengikuti ujian nasional di sekolahnya yang rusak berat.
Para siswa harus mampu tetap berkonsentrasi mengerjakan soal ujian, meski mereka juga mengaku cemas jika bangunan roboh sewaktu-waktu.
Untungnya, kemarin tidak turun hujan, sehingga para siswa bisa lebih nyaman mengerjakan ujian.
Jika hujan sedikit saja, biasanya ruangan kelas menjadi basah karena atap yang bocor.
Kondisi gedung SD ini memang memprihatinkan. Tembok sudah bolong-bolong dan rapuh serta atapnya bocor di sana-sini.
Permintaan renovasi pada Dinas Pendidikan tidak pernah dijawab.
Pagi ini tidak hujan gitu, jadi anak-anak masih bisa melaksanakan ujian di ruang yang ada itu.
Ya, nanti lihat saja. Karena kalau hujan, insya Allah masih anu itu. Kalau untuk satu ruang itu, insya Allah masih bisa ditempati.
Di Probolinggo, Juvita Makrifatul Fristijana, siswi SDN Pesisir 2, harus mengerjakan ujian nasional di rumahnya di Kelurahan Trowung Kidul, Kecamatan Kademangan.
Meskipun kondisinya masih lemah dan tangannya tampak gemetar saat memberikan jawaban, Fristi tetap fokus mengerjakan ujian nasional ini.
Selama 8 bulan terakhir, Fristi divonis menderita kanker tulang di pangkal paha hingga telapak kaki kiri.
Selama sebulan ini pula kondisinya semakin parah dan harus istirahat total di rumahnya.
Tetapi menjelang ujian, Fristi mengaku sudah mempersiapkan diri dengan baik. Dia rajin berlatih soal dan belajar setiap hari.
Semangat belajar ya, Dek.
Adik merasakan sakit tiap hari.
Bulanan ya.
Jika siswa SD ikut ujian nasional, maka warga berusia lanjut juga ikut ujian nasional paket A yang dilakukan bersamaan dengan jadwal ujian nasional SD.
Seperti di Desa Carangwulung, Kecamatan Wonosalam, Jombang.
Sejumlah lansia tekun mempelajari mata pelajaran yang akan diujikan pada hari kemarin.
Bahkan karena gugup, salah seorang peserta terpaksa harus minum obat terlebih dulu agar dirinya bisa tenang.
Tidak hanya itu, karena cuaca hujan dan suasana ruangan kelas agak gelap, maka panitia pun harus mencarikan lampu penerangan supaya peserta yang sudah tua itu bisa membaca dengan baik.
Meskipun sudah tidak muda lagi, mereka mengaku tetap bersemangat ikut.
Ujian nasional karena ingin memiliki ijazah SD.
Kenapa sih Pak kok masih tertarik untuk belajar ini?
Supaya punya itu, punya pengalaman, punya jasa.
Emang dulu kenapa Pak nggak sekolah?
Dulu kan suruh ngarit sama orang tua.
Meskipun sudah berusia tua, para lansia ini tetap bersemangat dan tidak ada yang telat.
Masuk kelas mengerjakan soal ujian kejar paket.
Tim Liputan, Jawa Timur.